Orang saksi ini apakah benar semua atau benar sebagian salah sebagian atau salah semua?
Mohon izin yang mulia, mohon sedikit ada yang saya tegaskan di sini.
Untuk kesaksian dari saudara Romer bahwa saya tidak melihat tubuh korban Yosua.
Seperti yang disampaikan oleh saudara Romer.
Karena pada saat Pak Ferdi Sambo menjemput saya di kamar.
Pak Ferdi Sambo itu merangkul saya dan tangannya menutupi kepala saya.
Untuk yang kedua, untuk Saudara Romer dan Saudara Daden.
Bahwa Yosua bukan ajudan saya.
Tetapi ajudan Bapak Ferdi Sambo yang diperbantukan untuk.
Atau sebagai driver saya untuk membawa mobil pada saat saya kegiatan di luar.
Atau kegiatan Bayangkari.
Dan saya juga dibantu dalam kegiatan rumah tangga.
Karena untuk operasional di rumah maupun dinas.
Dan yang ketiga adalah bahwa Ricky adalah ajudan Bapak Ferdi Sambo.
Yang untuk sementara diperbantukan untuk mengawal anak anak kami.
Karena pada saat Kuat yang harusnya pergi ke Magelang untuk mendampingi anak kami ke TN.
Tapi Kuat pada saat itu terkena COVID.
Jadi diganti oleh Ricky karena Ricky adalah ajudan yang pernah bertugas di Jawa Tengah.
Makanya pada waktu setelah Lebaran.
Kuat itu diperbantukan di Magelang untuk nanti selanjutnya menggantikan saudara Ricky.
Ya, nanti saudara.